Di masa awal-awal pengabdian saya atas kecintaan saya terhadap negara.
Dan kesetiaan kepada Polri khususnya Korps Brimob.
Saya dipilih menjadi ajudan yang di mana tugas saya menjaga dan mengawal atasan.
Di usia saya ini tidak pernah terpikirkan ternyata oleh atasan saya.
Di mana saya bekerja memberikan pengabdian.
Kepada seorang jenderal berpangkat bintang 2 yang sangat saya percaya dan saya hormati.
Di mana saya yang hanya seorang prajurit rendah berpangkat Bharada.
Yang harus mematuhi perkataan dan perintahnya.
Ternyata saya diperalat, saya dibohongi dan disia-siakan.
Bahkan kejujuran yang saya sampaikan tidak dihargai, malahan saya dimusuhi.
Begitu hancurnya perasaan saya dan goyahnya mental saya.
Sangat tidak menyangka akan mengalami peristiwa menyakitkan seperti ini dalam hidup saya.
Namun saya berusaha tegar.
Saya diajarkan dalam kesatuan saya untuk tidak pernah berkhianat.
Korbankan jiwa raga untuk negara, hanya berserah kepada kehendak Tuhan.
Nugraha Kanti Yana Utama, setia pada Ibu Pertiwi.
Bahwa ikrar dan janji setia terhadap negara dan pimpinan akan terus terpatri dalam hati saya.
Atas apa yang telah terjadi pada diri saya saat ini menjadi suatu pembelajaran sangat penting dalam kehidupan saya.
Dalam pendewasaan diri. Kiranya Tuhan menolong saya.